Polri tidak menyangkal ada penggunaan gas air mata kedaluarsa dalam tragedi Kanjuruhan.
Seperti temuan Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
Namun Senin siang, Kepala Divisi Humas Polri, Dedi Prasetyo.
Menyangkal tudingan bahwa gas air mata kedaluarsa dapat menyebabkan kematian.
Polri menyatakan penyebab kematian ratusan supporter di Stadion Kanjuruhan adalah
Kekurangan oksigen di area pintu yang sulit terbuka.
Di dalam gas air mata memang ada kadaluarsanya, ada expirednya ya.
Rekan-rekan harus mampu membedakan. Ini kimia, beda dengan makanan.
Kebalikannya dengan zat kimia atau gas air mata ini, ketika dia expired, justru kadar kimianya itu berkurang.
Sama dengan efektivitasnya gas air mata ini, ketika ditembakkan dia tidak bisa lebih efektif lagi.
Menanggapi pernyataan Polri,
Salah satu perwakilan Aremania, Raffi Maulana, meminta Polri untuk mencoba gas air mata di ruangan tertutup.
Pasalnya, pada saat peristiwa itu terjadi, Aremania merasakan sesak nafas dan pedih saat terkena gas air mata.
Dengan kepanikan kemudian saling ingin menyelamatkan diri.
Kemudian masih dalam kondisi di lorong itu juga ditembakkan gas air mata.
Dalam keadaan perih.
Sesak nafas, apakah itu tidak menjadikan penyebab kematiannya juga?
Kalau memang kondisinya gas air mata itu tidak mematikan, ya monggo dicoba dalam keadaan yang sama seperti itu.
Sementara itu, buntut atas tragedi Kanjuruhan, Kepala Polda Jawa Timur Irjen Niko Afinta
Dicopot dari jabatannya dan dimutasi menjadi staf ahli Sosbud Polri.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Niko Afinta digantikan oleh Irjen Teddy Minahasa Putra.
Yang sebelumnya menjabat Kepala Polda Sumatera Barat.
Selain itu, Polri mengaku telah mengidentifikasi para pelaku pengerusakan dan perusuh di luar Stadion Kanjuruhan pada Sabtu 1 Oktober lalu.
Para pelaku teridentifikasi dari rekaman kamera CCTV dan video perusakan yang beredar.
Polisi mengimbau kepada pelaku perusakan dan pembakaran di luar Stadion Kanjuruhan.
Agar segera menyerahkan diri.
Tim Liputan CNN Indonesia.